Sebuah rekaman video amatir memperlihatkan sejumlah wanita di Kampung Cibeber,
Desa Simpangan, Cikarang Utara, Bekasi, Jawa Barat.
Menggerebek rumah seorang ibu rumah tangga.
Yang terduga pelaku penipuan pengadaan minyak goreng murah.
Dalam video ini tampak pelaku dicecar para korban dan diminta bertanggung jawab.
Sedangkan polisi berusaha melakukan mediasi. Oke lah, sekarang.
Selasa siang, para korban kembali mendatangi kediaman pelaku NV.
Tetapi rumah dalam kondisi kosong.
Para korban ini mengaku telah menyetorkan uang pembelian minyak goreng kepada pelaku.
Mulai 20 hingga lebih dari 150 juta rupiah.
Korban juga menyebut telah melapor kepada polisi.
Tetapi terduga pelaku dibebaskan karena berjanji akan mengembalikan uang korban.
Ada sama sekali sampai sekarang.
Dia sebenarnya udah sempat ditahan semalam aja.
Cuman karena dia katanya punya etikat gitu ya.
Saya sanggup lah katanya nyicil tiap bulan.
Oke, dia dikeluarin.
Tapi buktinya tuh nggak ada.
Dikeluarin Bu itu dengan syarat loh, Pak. Enggak, artinya sampai sekarang si pelaku belum mengembalikan uangnya. Sama sekali. Masih di Bekasi.

Masih terlihat di minimarket.
Adapun pihak minimarket membatasi pembelian hanya satu kemasan minyak goreng berukuran 2 liter dengan harga Rp28.000.
Sementara itu, petugas minimarket hanya menyediakan 5 dus atau 30 kemasan akibat keterbatasan pasokan.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.